Om, emang gak sebaiknya ya?
Misalkan Om telepon Tante Citra untuk kasih tahu keadaan Clara.
Karena di saat seperti ini pasti Clara membutuhkan seorang ibu.
Om udah telepon Tante Citra, Mona.
Emang nggak bisa untuk dicoba lagi ya, Om?
Lagipula ini kan untuk kesehatan dan keselamatan Clara.
Ngapain sih nelfon lagi?
Clara, Clara, bangun Clara.
Yes, enak juga kayak gini.
Jadi bisa diperhatiin sama Raja.
Mendingan kita ke rumah sakit sekarang. Yuk. Mendingan
Mendingan lo ikutan ke rumah sakit aja di mana?
Gue mau ngecek dulu taksinya, siapa yang udah bikin remnya blong. Ya.
Gue harus mastiin nggak ada jejak gue di taksi itu.
Oi, bos. Remnya belum?
kelihatannya sih muka muka kayak lo tuh butuh duit
Nih, lo mau duit gak? Ambil aja.
Gue bakal kasih lo duit lagi, asal lo nggak bilang ke siapa pun.
Mau itu polisi kek, ya, mau itu keluarga korban, mau itu korbannya juga.
Kalau duit sebanyak ini, pasti saya tutup mulut.
Untung supir taksi ini gampang banget sogok.
Masuk sini tadi. Eh, Raja! Gimana?
ya ampun klara

Maaf Pak, kita harus buru-buru.
Maaf, hanya satu orang saja yang bisa masuk.
Boleh saya wakilkan, Om?
Mama tadi ketemu sama Om Roy.
Mama cuma mau kasih tahu soal Tante Citra yang mau tinggal di rumah kita sementara.
Sampai Om Roy dan Tante Citra bercerai nanti.
Sebentar ya, Mama beli minum dulu buat kalian.
Hai Cit, aku lagi di rumah sakit nih.
Tadi Mona ngabarin.

Makanya aku di sini mau lihat gimana keadaannya.
Iya, tadi Mas Roy juga udah nelfon saya.
Jadi gimana, Bu, keadaannya Clara?
Kayaknya kamu gak usah ke sini dulu deh.
Kelihatan banget kalau Clara lagi cari perhatian kamu.
Kamu tahu nggak?
Dia sendiri yang nabrakin mobilnya.
Jadi sebenarnya kecelakaan itu memang sengaja dia buat.
saya udah ngerjain
Saya udah tahu itu, saya udah curiga, Bu.
Anak itu emang selalu dicari masalah.
Iya, makanya kamu juga gak usah khawatir.
Aku rencananya memang masih mau di sini, mau lihat gimana keadaannya.
Dan kamu pasti nanti akan aku update terus kok.
Perkembangannya Clara ya.
Aduh, Bu, terima kasih banyak ya.
Saya itu beruntung banget bisa punya sahabat seperti Ibu Andis.
Citra, Citra, kamu tenang aja.
Aku akan lakukan apa.
Itulah gunanya sahabat, ya kan?
Untuk menghancurkan hidup kamu, Citra.
Tadi kenapa kamu nekat nabrakin mobil kamu ke taksi aku?
Karena aku gak mau kamu celaka, Raja.
Kamu jangan tinggalin aku ya.
Anda keluar dulu. Saya akan.
Periksa pasien. Baik, Dok.
Om, emang gak sebaiknya ya?
Kalau misalkan Om telepon.
untuk kasih tau keadaan clara
Kasih tahu keadaan kalian. Karena di saat seperti ini.
Om udah telepon Tante Citra, Mona.
Emang nggak bisa untuk dicoba lagi ya, Om?
Lagipula ini kan untuk kesehatan dan keselamatan Clara.
Ngapain sih nelfon lagi?
Kenapa lagi sih, Mas?
Mama tolong datang ke rumah sakit, Ma.
Clara butuh mama, ibunya.
Saya udah tahu.
Dia sengaja kan nabrakin dirinya.
Supaya saya kasihan sama dia.
Udah lama saya udah males ngurusin anak itu.
Dia biar kamu aja yang ngurus.
Mama tega banget sih sama Clara.
Ya kan aku udah bilang.
Kalau mulai sekarang Clara itu jadi urusan kamu.
Kenapa sekarang mama jadi berubah ya?
Aku bisa meluk papa.
pembelian juga apa
Pak.

Kamu pasti shock sekali.
Semoga Clara selamat dan gak ada sesuatu masalah yang serius yang menimpa dia.
Tante Andis.
Banget sama papa.
Raja, gimana keadaan Clara?
Clara masih dalam penanganan dokter, Om.
Dokter, kaki saya kenapa, dok?
Kaki kamu mengalami kelumpuhan.
Akibat kecelakaan.